Apakah ada foto itu? Itu ditutup.
Sengketa Pilpres dengan menolak seluruh permohonan. Mengadili.
Kini yang jadi sorotan, gerak-gerik partai politik.
Capres Ganjar Pranowo punya keyakinan.
Bakal berada di luar pemerintahan alias oposisi.
Pasti memberikan kesempatan kepada para pemenang.
Kita tidak akan di sana, tapi kita menghormati.
Sehingga check and balancesnya akan berjalan.
Berbeda dengan PDIP yang tampak yakin oposisi.
Menyebut Koalisi Perubahan sudah bubar.
Tentu sebagai sebuah prosesi.
Kebetulan Mas Anies setelah dari Nasdem.
Kita tunjuk Mas Anies sebagai panitia pembubarannya lah.
Secara resmi membubarkan koalisi perubahan.
Yaitu PKB, Nasdem, dan PKS.
Gerindra tampaknya ingin merangkul sahabat lamanya PKB.
Bergabung ke koalisi Prabowo Gibran.
Seluruh mekanisme dan proses sudah selesai.
Mudah-mudahan insya Allah.
Mudah-mudahan insya Allah kita bisa berjodoh kembali.
Oke, nampaknya sinyal sekali.
Bang Ciko, kita ini punya hubungan yang sangat baik.
Meskipun kita berkompetisi sangat keras.
Hubungan Pak Prabowo dan Bu Mega sangat baik.
Kerjasama politik antara Partai Gerindra dan PDI Perjuangan.
Meskipun dalam pemilu bersaing keras.
Tapi sampai saat ini masih berjalan dengan baik di parlemen.
Analis politik sekaligus Direktur Lingkar Madani,
Lebih menguntungkan merangkul PDI Perjuangan dibanding PKB.
Yang bisa saja meminta jatah kursi dua menteri.
Siapa yang paling menguntungkan diajak masuk ke dalam?
Ada PDI, ada tiga koalisi partai politik yang lain.
Bagi saya sih kalau Pak Prabowo bisa mengajak PDI selesai.
Dan itu lebih murah dalam pengertian.
Paling hebat PDI minta tiga jatah kursi kan di legislat di ininya kan.
Kalau ia mengajak tiga partai politik yang lain.
Maunya dua atau tiga kan kira kira gitu.
Nah, setidaknya dari tiga partai ini harus disediakan.
Minimal 4 kursi, kalau tidak 5 kursi gitu ya.
Usai putusan MK yang final dan mengikat,
Dukung penuh transisi pemerintahan baru.
Dan pemerintah mendukung proses transisi.
Dari pemerintahan sekarang ke nanti pemerintahan baru.
Akan kita siapkan karena sudah sekarang.
MK sudah, tinggal nanti penetapan oleh KPU.
Sesuai aturan, KPU bakal mengumumkan Prabowo Gibran.
Menjadi presiden dan wakil presiden terpilih 2024 hingga 2029.
Mengemban tugas amanah rakyat hingga 5 tahun mendatang. Tim Liputan Kompas TV. Penghitungan cepat yang sudah ada.